Bapak Ibu sekalian, pada akhirnya perebutan kursi kita ke DPR, untuk DPR itu kan juga adalah bagaimana modal kita untuk masuk ke pemerintahan. Betul ya?
Karena perjuangan kita, narasi kita, isu apa pun yang kita perjuangkan selama ini, sulit rasanya kalau tidak diperjuangkan dalam pemerintahan. Betul?
Kita hanya bisa menjadi kekuatan checks and balance. Itu adalah peran yang mulia.
Saya mengatakan berkali-kali, ketika kita sebagai oposisi, kita menjalankan peran yang mulia.
Bukan hanya sekedar berbeda dengan pemerintah, tetapi kita memberikan masukan-masukan, kritik-kritik yang membangun, dan semua kita bisa bertanggungjawabkan.
Saya ketika datang ke IKN dalam kapasitas sebagai Menteri ATR BPN tentunya.
Ditanya wartawan media, loh bukannya dulu AHY Demokrat mengkritisi IKN?
Kenapa sekarang mengatakan harus menyusun IKN?
Saya mengatakan, tolong dicek dengan baik.
Kami menyampaikan kritik dengan tujuan yang baik.
Ketika itu dalam masa pandemi misalnya, pasca pandemi, kita fokus pada recovery.
Penyelamatan jiwa masyarakat sekaligus penyelamatan.
Tapi ketika situasinya sudah membaik, ekonomi kita sudah bisa tumbuh dengan lebih baik lagi, ya jangan sampai tidak bisa sukses proyek besar itu.
Itu adalah bentuk bagaimana Demokrat itu ketika di oposisi juga menjalankan tugasnya dengan baik.
Tetapi ketika diberikan peran dalam pemerintahan, kita harus buktikan kita juga bisa bekerja dengan baik.
Itulah jiwa kesatria Demokrat.
Enggak ada di ruangan ini, enggak ada di ruangan ini.